Andin akan baik-baik aja kok. Ya. Tadi mama kamu juga sempet chat sama mama, katanya bilang.
Mana sekarang juga masih aja mau nempel sama Nino.
Semoga di kantor kamu Elsa nggak bikin masalah apa apa ya.
Aku nggak mungkin kasih tahu Om Surya sama Tante Sarah gimana sikapnya Elsa sebenarnya di kantor.
Tapi kasihan juga Nino.
Yaudah deh, nanti aku akan bicara dengan Pak Bobi.
Tante, Om, maaf ya aku izin sebentar.
Bales nggak ya?
Tante Mayang kan bilang laki-laki itu makin kita menjauh, malah makin mencari.
Tahan Jessica, tahan.
Bella kok belum balas chat saya juga ya?
Padahal udah dia baca.
Biar om antar ya.
Gak apa-apa, gak usah.
Tadi Mas Al juga udah kasih tau kok ruangannya di mana.
Biar aku sama Rena langsung ke sana aja.
Kenapa? Gak apa-apa.
Biar saya antar aja.
Gak apa-apa, kamu kan tadi juga mau ke arah sana.
Tadi pas saya ketemu sama Bella di rumah sakit pun sikap dia berbeda.
Apa mungkin saya punya salah yang nggak sengaja saya lakukan?
Saya coba telepon deh buat nanyain ke Bella.
Enggak deh.
Gak usah deh, takutnya saya malah mengganggu lagi.

Gak usah.
Ya lepasin gak?
Orang dibilang gue kagak ngapa-ngapa, masih aja dibawa ke UGD.
Udah kamu tenang aja, saya temenin, gak usah takut.
Apa yang takut sih?
enggak kagak ada takut takutnya gue
Permisi, Pak.
Istrinya ada keluhan apa?
Bukan, Sus, ini bukan istri saya.
Tolong dicek ya, Sus.
Soalnya tadi mukanya pucat banget.
Kalau gitu Bapak tunggu di luar ya.
Saya nggak boleh nemenin dia di sini.
Soalnya tadi dia takut banget, Sus.
Tolong Bapak tunggu di luar saja.
Saya tinggal dulu ya.
Tenang aja, Pak.
Naik ke meja periksa.
Periksa dulu ya, Bu.
Tapi wajah Ibu memang pucat.
Seperti yang dibilang Bapak tadi.
Iya, udah dibilang.
Mendingan gue kabur aja kali ya.
Tapi nih kaki gue kenapa jadi gemeteran gini?

Kiki.
Cepetan pulang.
Gue gak tahan ini.
Menyimpan hati sendirian.
Dia kenapa, Sus? Gak tahu.
Ini kan udah malam.
Terus tadi Rena.
Dari pulang sekolah.
Belum sempat ganti baju.
Mama butuh istirahat.
Nah, Rena juga harus istirahat.
Tapi di rumah.
Tapi aku mau tidur di sini, Pa.
Mau tidur sama mama kan?
Enggak sekarang ya.
Ade Askara sendirian di rumah.
Masa Rena gak kasihan sama adik Askara?
Harus menjaga adiknya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Rena lagi dibujuk.
Untuk mau pulang.
Dia nggak mau pulang soalnya.
Masih mau di sini nemenin mamanya.
Iya deh, coba aku bujuk ya.
Masih mau di sini ya nemenin mama ya.
Tapi aku disuruh pulang sama papa.
Padahal aku masih mau nemenin mama.
Dari tadi mamanya istirahat kan?
Mama masih banyak butuh.
Ngeliat Reina di sini jagain mama.
Mama juga pasti sedih.
Biar besok sekolahnya fresh.
Gak kurang tidur.
Tapi di rumah sepi, Tante.
Di rumah kan.
Sekarang juga ada Tante Jess di rumah.
Gak apa-apa ya kita dulu ya.
Yang ramein ya.
Ada baiknya kamu juga pulang.
Sekalian temenin Rena dan Askara.
Kamu pulang aja.
Ini luka di kepala kamu juga.
Belum sembuh kan?
Istirahat aja di rumah ya.
Mama ngerti kamu pasti mengkhawatirkan Andin.
Andin akan baik baik aja kok.
Tadi mama kamu juga sempat chat sama mama.
Katanya bilang kalau Askara itu rewel.
Mendingan kamu pulang ya.
Bisa main-main dulu sama Askara sama Rena di rumah.
Kita harus pulang, Din.
Kamu mau saya di sini atau enggak?
Kamu mau yang mana, Din?
Tadi tuh dokter bilang kamu dicek aman-aman aja sih.
Kamu tuh detak jantungnya tuh cepet banget. Emang.
Lagi mikirin masalah berat.
Mir, kalau ada yang saya bisa bantu kamu ngomong.
Ya Allah, Pak Riza pakai acara pegang pundak gue segala lagi. Ah.
Tadi aja saya cerita tentang masalah ibu saya ngechat.
Masa kamu enggak sih?